Kondisi kesehatan Gubernur Papua Lukas Enembe pada Rabu sore terus menurun.
Setelah dilarikan ke Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta Pusat, Selasa sore lalu.
Lukas Enembe harus menjalani perawatan intensif lantaran sakit ginjal, jantung, dan diabetes.
Dokter pribadi Lukas pada Rabu sore menyebut telah berkoordinasi dengan Komite Medik RSPAD untuk mengetahui kondisi Lukas.
Kondisi kesehatan Lukas secara umum bahkan terus menurun, terutama terkait dengan sakit jantung dan ginjal yang dideritanya.
Karena itu Lukas harus menjalani perawatan hingga beberapa hari mendatang.
Kondisi saat ini cukup disayangkan karena beliau cukup turun ya, untuk kondisinya secara umum menurun.
Di mana kaki bengkak, kemudian ada keluhan-keluhan lain juga.
Ada gangguan di jantung.
Secara umum tadi sudah disampaikan oleh Komite Medik, saat ini sedang dilakukan perawatan.
Perawatan akan dilakukan perawatan beberapa waktu ke depan.
Sementara itu, perwakilan keluarga Lukas NMB mengecam keras tindakan KPK. Sementara di kamar saya tidak bisa masuk, hanya kita ketemu pihak.
Yang hingga kini tidak memberikan akses bagi keluarga untuk bertemu dengan Lukas yang sedang menjalani perawatan di RSPAD.
Keluarga juga menyebut Lukas NMB hingga kini masih berstatus Gubernur Papua.
Lantaran surat tugas Lukas.
Hingga 23 Agustus 2023 dan belum ada surat penonaktifan dari Kemendagri. Tanggal.
10 dari Jayapura berangkatkan melalui Manado di rumah sakit hanya transit hanya berapa menit.
Hanya hari Senin, hari Rabu bawa ke kantor KPK.
Mereka, bapak ini sakit permanen.
Dan tadi kita mendapat keterangan oleh